Dan berikut adalah update perolehan medali dalam Olimpiade 2016 Rio de Janeiro.
Hingga pukul 10 pagi waktu Indonesia bagian Barat.
Amerika Serikat masih memimpin perolehan medali dengan raihan 43 emas.
Diikuti Inggris Raya di posisi kedua dengan 27 emas.
Tiongkok ketiga dengan 25 emas.
Dan Rusia menyusul di posisi keempat.
Dan Jerman di posisi kelima dengan 17 emas.
Sementara itu posisi ke-6 ada Jepang dengan 12 emas.
Posisi ketujuh diisi oleh Prancis dengan 9 emas.
Lalu Korea Selatan melesat di posisi 8 yang juga meraih 9 emas.
Setelah sebelumnya berada di posisi ke-11.
Sementara posisi ke-9 dan ke-10 diisi oleh Australia dan Italia dengan 8 emas.
Sedangkan posisi Indonesia hari ini kembali turun ke posisi 45.
Dengan satu emas dan dua perak.